Si Abdul Rahim dan ada juga Abdul Rahim.
Yang langsung jemput bola untuk menawarkan.
Menggantikan sebagai penerima vaksin.
Untuk sementara statusnya kita.
Jadi kita dalami dulu, semua sudah terperiksa, baru nanti.
Saya disuntikan 16.
Sekali upah yang diberikan kepada saya.
Itu antara 100 sampai 800 ribu. 17 totalnya. Jenis vaksinnya saya tidak tahu. Iya, yang
Cuman satu vaksin yang jenis vaksin yang saya kenal itu yaitu apa, Sinovac. Sinovac. Efeknya.